Sejumlah warga ibu kota menyatakan mudik lokal sebagai hal yang tidak perlu dilakukan.
Karena berpotensi menyebarkan COVID-19.
Sebagian warga berpendapat mudik ataupun silaturahmi kepada kerabat yang berdomisili.
Di sesama wilayah Jabodetabek saat Lebaran bisa dilakukan dengan aman via daring.
Atau setelah wabah COVID-19 ini berakhir.
Saya sih mending di rumah aja dulu. Meskipun di daerah Jabodetabek, tapi kan bahaya juga.
Kita kan nggak tahu kita dari luar, bawa virus apa enggak gitu.
Jangan dulu, karena kan untuk kebaikan bersama, baik itu keluarga ataupun kitanya. Gitu.
Jadi jangan sampai kita bawa carrier sebagai pembawa.
Gitu. Menurut saya untuk silaturahmi via online bisa dengan cara video call atau lewat Zoom.
Kalau menurut saya sih nggak usah lah kalau ini masih dalam situasi corona begini ya.
Nggak usah mudik dulu walaupun itu lokal.
Kan kita harus jaga kesehatan orang tua kita juga, saudara-saudara kita juga.
Sementara itu, selain mudik lokal di wilayah Jabodetabek,
Petugas juga menemukan warga yang masih nekat mudik ke arah timur Pulau Jawa melalui Tol Cikampek.
Setiap hari ada sekitar 40 sampai 50 kendaraan yang diminta petugas putar balik.
Banyak cara dilakukan pemudik untuk mengelabui petugas.
Termasuk mengganti plat nomor kendaraan di setiap daerah.
Pemeriksaan akan terus dilakukan mengingat gerbang tol Cikampek.
Merupakan penghubung Jakarta menuju Jawa melalui Jalan Pantura.
Untuk pelaksanaan hari ini mulai diberlakukan belangko teguran untuk PSBB.
Untuk di hari ke-15 ini sudah sekitar 400 kendaraan yang kita putar balikan yang berkaitan dengan mudik.
Untuk mudik sesuai dengan pemerintah tidak boleh dilarang mudik.
Meski begitu, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mengungkapkan.
Sejak hari pertama operasi Ketupat Jaya 24.
Tercatat 14.000 lebih kendaraan masih nekat mudik.
Melalui Jalan Tol Cikarang Utama dan Jalan Tol Bitung.
Tim Liputan, CNN Indonesia.